Screening untuk memastikan apakah jamaah haji bisa menjalankan wukuf secara mandiri atau harus disafari wukufkan.
kementerian kesehatan dan kesehatan jawa haji
Kementerian Agama Indonesia menambah jumlah petugas haji karena tantangan haji tahun ini dinilai berat, yakni banyaknya jamaah lansia.
Petugas haji tambahan tiba dalam 3 gelombang mulai 28 Mei hingga 6 Juni nanti.
Jumlah personel tambahan sekitar 300 orang, sehingga jumlah petugas bertambah dari 4.200 menjadi 4.500 orang.
Petugas haji tambahan akan difokuskan melayani jamaah lansia di sektor khusus Masjidil Haram Makkah dan Masjid Nabawi Madinah.
Halo Bima Anda.